Dari Lumajang, Jawa Timur, kita ke Cianjur, Jawa Barat.
Pada hari ke-15 pencarian korban yang masih tertimbun di wilayah Warung Sate Sinta yang terletak di Cianjur, Jawa Barat.
Ada 3 alat berat yang diterjunkan.
Ini dia tiga alat berat yang diterjunkan ke bawah jurang untuk mempermudah pencarian sejumlah korban yang masih tertimbun tanah longsor.
Menurut petugas pencarian, jumlah korban yang masih dalam pencarian jumlahnya adalah 8 orang yang berada di dua lokasi.
Yakni Warung Sate Sinta dan Cijedil.
Dalam proses pencarian kali ini, petugas terkendala oleh cuaca yang setiap sorenya turun hujan deras.
Saat hujan deras, proses pencarian harus dihentikan karena takut terjadi longsoran susulan.
Pada saat ini tetap melakukan pencarian dengan menggunakan 3 unit alat berat.
Pencarian tersebut dilakukan untuk difokuskan di sektor workset 1 di Warung Sate Singkat. Demikian. Ini.